Sementara tol Jakarta Cikampek arah Jakarta menuju Cirebon masih dipadati ribuan kendaraan.
Kepadatan kendaraan mengular mulai dari kilometer 50 hingga 57 tol Jakarta Cikampek.
Ribuan kendaraan masih memadati ruas tol Jakarta Cikampek Karawang, Jawa Barat pada Kamis.
Kepadatan kendaraan terjadi sejak pukul 8 pagi hingga Kamis siang.
Kendaraan yang memadati tol Japek didominasi mobil pribadi dan bus mulai dari kilometer 50 hingga 57.
Meski demikian, kendaraan-kendaraan ini masih bisa melaju dengan kecepatan hingga 30 km per jam.
Penumpukan kendaraan dipicu banyaknya warga yang hendak pergi ke lokasi wisata dan memilih pulang kampung setelah Lebaran.
Kondisi ini diperparah oleh hilir mudik sejumlah kendaraan di res area kilometer 57 Tol Japek.
Pemandangan berbeda terlihat di jalur Cikampek menuju Jakarta.
Kendaraan di jalur ini terpantau ramai lancar.